Saya itu masih direktur di sini.
Saya mau menjelaskan sama Pak Halim.
Seluruh harta yang saya dapatkan itu.
Itu dari hasil keringat saya sendiri.
Ferdi, yang bisa menjawab pertanyaan semua itu hanya Ferdi sendiri.
Biarkan saya masuk.
Hei, satpam, bawa keluar.
Saya mau bicara.
Ayo Pak, sekarang segel rumah ini.
Pak, Pak, sebentar, Pak.
Mungkin masih bisa kita bicarakan, Pak.
Maaf, tidak ada waktu lagi.
Ini anak hamba.
Sebenarnya apa sih yang Papa lakuin, Pak?
Sampai kayak gini, Mama.
Mama gak mau, Pak.
Mau. Andai bisa ku.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Kita ngerayain ulang tahunnya anak si korupsi.
Segala yang terjadi. Harta dan rumah kita diambil.
Papa itu nggak korupsi, Ma.
Papa itu nggak mencuri.
Papa itu nggak melakukan apa yang dituduhkan mereka terhadap Papa.
Tapi, Pak, Papa udah berbuat jahat.
Makanya rumah kita disita sama petugas.
Bina harus percaya sama Papa.
Papa nggak melakukan semua itu.
Kamu harus percaya sama Papa.
Ah.
Ma, Bina, kalian tunggu di sini ya.
Papa mau ketemu dengan Pak Halim.
iya kalian tunggu di sini
Saya mau ketemu Pak Halim.
Saya ingin menjelaskan kepada Pak Halim.
Saya itu tidak bersalah.
Seluruh harta saya kenapa dirampas dan disita?
Tetap nggak bisa masuk, Pak.
Kok nekat aja sih masuk kantor?
Saya itu masih direktur di sini ya.
Saya mau menjelaskan sama Pak Halim.
Seluruh harta yang saya dapatkan itu.
Itu dari hasil keringat saya sendiri.
Yang bisa menjawab pertanyaan semua itu hanya Ferdi sendiri.
Biarkan saya masuk. Satpam, bawa keluar. Cepat. Eh, Saya nggak salah. Keluar. Ayo. Saya mau bicara dengan
Tuh miskin kayak gini.
Semua temen.
Ninggalin Bina. Mereka.
Gimana, Pa?
Rumah aja nggak punya.
Aku nggak mau jadi orang miskin, Pa.
Nino udah gak kuat jalan, Pak.
Pa, Mama juga udah gak kuat.
Mama capek banget, Papa nggak lihat.
Mau pakai hak tinggi.
Iya, sebentar, Mas, sabar.
Mama sabar, Bima sabar, sebentar lagi kita istirahat dekat situ ya.
Istirahat di mana sih, Pa?
Mina gak mau tidur di jalanan.
Bina mau tidur di kamar Bina.
Enggak, Mama udah gak kuat.
Pak, kenapa sih kita bisa kayak gini?
Ini semua pasti salah Papa.
Gina, Papa juga nggak tahu salah Papa itu apa.
Nggak mungkin Papa nggak tahu.
Kalau kayak gini, mending Bina nyusul mama aja.
Mina gak mau sengsara, Pak.
Sekarang kita tidur di sini.
Ih, nggak mau. Masa kita istirahat di sini sih?
Loh, memangnya kenapa?
Di sini ini aman dan tidak ada orang jahat.
Kalau kamu nggak mau, biar Papa aja yang istirahat di sini.
Kok Papa yang istirahat sih?
Kan aku yang capek.
Udah, sini, sini, sini.
Kalau gitu nggak mau nggak?
Udah, aku mau tidur.
Tapi Papa jagain aku ya.
Aku takut ada orang jahat.
Pasti Papa jagain kamu.
Lebih dari cukup ini, Bang Wahid.
Istirahat kalau.
Saya pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Wahid ya.
Saya mau tanya.
Sini sama papahnya, Pak. Ibu istrinya Pak Herdi bukan? Iya, Pak, betul saya istrinya, Pak. Barusan.
Aja saya ngantar mereka ke ruangan masjid, Bu. Pak, Papa bisa antar saya untuk ketemu sama mereka, Pak.
Bisa, Bu, mari. Terima kasih banyak, Pak. Mama sekarang di mana, Ma? Dina itu nanyain kamu. Assalamualaikum.
Pak Herdi, istri Bapak datang mencari, Pak. Pak. Baik, kalau begitu saya permisi dulu.
Pa, maafin Mama, Pa. Maafin Mama udah ninggalin Papa sama Bina. Gak sepantasnya seorang istri ninggalin
Suami sama anak. Mulai sekarang Mama janji, Mama gak akan pernah ninggalin.
Papa dan Vina lagi, apa pun yang terjadi.
Papa itu sudah memaafkan.
Ahyana ba'dama amatana.
Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, waktu telah menunjukkan pukul 4 tepat. Ya Allah. Bangun.
Mungkin semua ini teguranmu, karena selama ini aku telah melupakanmu dan aku tidak pernah mengingatmu.
Ya Allah. Mereka semua datang ke masjid untuk menghadapmu.
Sementara aku dan keluargaku yang selama ini telah diberikan kenikmatan hidup dan materi yang berlimpah, tidak pernah mengingatmu ya Allah.
Allah tidak akan pernah memberikan berat ujian dari kadar kemampuan seseorang yang Allah berikan ujian tersebut.
Jadi, saya yakin Bapak dan keluarga mampu melewatinya.
Emangnya nggak ada pekerjaan lain lagi apa?
Masa direktur jadi tukang ojek online sih? Kan
Bapak bisa ngelamar kerja di tempat lain. Ya, ini kan sedang berjalan.
Lagi pula pekerjaan ojek online itu yang memungkinkan.
Untuk Papa kerjakan sekarang.
Papa nanti biar pakai helm dan Papa akan pakai masker supaya orang-orang
Harus cari uang buat kalian. Ya, assalamualaikum.
Kok tukang ojolnya mirip kayak Pak Herdi ya?
Rembulan dan matahari. Alhamdulillah ada orderan masuk.
Ya, halo Pak. Selamat siang Pak. Ya. Orderannya sesuai aplikasi kan Pak? Iya Pak, siap, siap Pak, siap.
Pak. Saya dekat-dekat sekitar sini kok, Pak. Siap. Iya, Pak. Terima kasih, Pak. Iya, Pak. Iya. Oke, Pak.
Tapi kayaknya nggak mungkin deh. Pak Herdi kan pernah kuliah di universitas. Dan dia juga sempat jadi
Bos. Masa iya jadi tukang ojek?
Pesanan atas nama Pak Rifki ya? Iya Pak, benar. Oh ya, silakan Pak.